Kok, Be? Babe, bilang aja Babe itu punya kapal pesiar, terus Babe punya perusahaan, terus Babe punya usaha apaan aja kayak pura-pura jadi orang kaya, jadi orang miskin. Enak dong. Enak. Iya. Babe tukang cukur yang kaya.
Model apa ini? Apa aja deh, Be. Iya. Halo? Pak Amir ya? Oh, Pak Amir. Iya. Jadi begini, itu perusahaan batu bara saya di Kalimantan.
Tadi saya mau lepas 1 miliar, ya. Ya, saya tinggal tunggu beritanya Pak Amir nih. Soalnya saya repot.
Lagi nyukur. Ya, assalamualaikum. Biasa babe gue mah kayak gitu. Alah. Kutu kupret.
Kupret. Nggak bokap nggak anak, sama aja bohong. Pura-pura jadi orang kaya.
Yang mau pura-pura jadi orang miskin, padahal benar-benar miskin. Yang pura-pura jadi orang kaya. Yang ngomong apa sih gue? Ya udah kalau gitu aku pulang.

Aku percaya sama kamu, Ki. Ternyata kamu itu orangnya bisa sensitif dan peka juga sama orang lain. Pi.
Ngapain lu sini? Pergi sana. Eh, Pi, lu jangan ketipu sama dia. Dia
Penipu. Eh, gue juga bisa pura-pura jadi miskin untuk buktiin cinta gue ke lo. Glenn, kamu kenapa sih? Kamu itu
Nggak perlu ikut-ikutan. Ah, hidup di musola lagi, hidup di musola lagi. Ah, aku tuh kan sensitif. Aduh, kan kasihan kulitnya setiap hari kayak gini bisa-bisa bentol-bentol semua. Tapi kok nggak ibu musola di mana lagi dong? Pom Pom? Laura.
Ngapain lo di sini sendirian? Kok tumben nggak mau Opi? Enggak, aku nggak sama Opi kok. Ah, aku sekarang sendiri. Aku tuh nginep di mushola sementara.
Aku janji, aku gak akan pernah lupa kebaikan kamu.
Ya deh, sama-sama, Ra.
Yaudah lah, naik yuk.
Laura, kamu mau ke mana?
Ah, Pak Sanip, aku mau pergi dulu ya.
Memangnya kamu mau ke mana?
Bukannya kamu gak punya tempat tinggal?
Atau kamu udah dapat tempat tinggal yang baru ya?
Tempat tinggal aku yang baru tuh jauh.
Syukurlah kalau kamu udah dapat tempat tinggal yang nyaman.
Bapak minta maaf kalau selama kamu di sini Bapak nggak bisa nyenangin kamu.
Makanya, Pak, aku tuh cari tempat tinggalnya yang gede, yang bagus, yang bersih.
Jadi malam-malam aku nggak gatel-gatel.
Ya udah, nanti kapan-kapan mampir lagi ke sini ya.
Ini kamar gua.
Lu bisa tidur di sini nih.
Kamar kamu kok kayak cewek sih?
Ada gambar-gambar bonekanya, terus spraynya ungu pakai bunga-bunga lagi.
Ih, kamu emang feminin ya?
Lu nggak usah banyak komentar kamar gua dah.
Lu kan di sini pengen tidur nih.
Tidur nyenyak, enak.
Ya udah, nggak usah banyak komentar kamar gua.
Tidur mah tidur aja.
Tapi aku tidurnya di sini kan, di kasur ini?
Soalnya kayaknya ini empuk banget.
Ya iyalah, tadi kan gue udah ngomong.
Yes, yes, yes, ini empuk banget.
Pokoknya malam ini aku gak akan kegatelan.
Malam ini aku bakal tidur nyenyak, malam ini aku bakal seneng banget.
Tapi kalau aku tidur di kamar ini, kamu tidur di mana?
Masa satu kamar sama aku sih, ew.
Ya enggak lah, mana mungkin gue tidur sama lo.
Gua kan terus sama mami papi gua.
Iya, selama ini kan gue belum pernah tidur di sini.
Makanya jangan buru-buru kayak gitu dong.
Gila lo, pelan-pelan aja kenapa? Dapur masih banyak.
Gue tuh bukan takut kehabisan, tau gak sih? Tapi lapar.
Iya, lapar sih lapar.
Lu lihat dong ada orang tua gua.
Lo harus punya sopan santun.
Tante, Om, sorry ya, aku lagi lapar.
Kenapa aku kepikiran Laura terus ya?
Aku ngerasa bersalah banget sama dia.